Pernahkah Anda membayangkan mengubah identitas Anda karena tersandung kasus hukum dan memasukkan kematian untuk kabur dari penangkapan?
Kisah perubahan identitas ini Anda temui dalam serial drama organisasi rahasia penuh teka-teki, Nova Vita.
Uniknya, sebagai penonton Anda juga diajak menebak setiap karakter yang ada dari pemainnya.
Mata uang kripto adalah mata uang digital yang menggunakan kriptografi sebagai jaminan.
Mata uang kripto penuh kontroversi karena tidak dikontrol atau diregulasi oleh banyak negara.
Akibatnya, nilainya sering tidak stabil dan tidak bisa digunakan sebagai metode pembayaran sah.
Tentunya perdagangan mata uang kripto mempunyai resiko.
Di tanah air, Bank Indonesia mengingatkan agar lembaga keuangan tidak menjual.
Maupun memperdagangkan mata uang ini.
Apabila Anda tak lihai dalam perdagangan mata uang kripto, Anthony Nixon.
Maka Anda pun harus menanggung resiko.
Nah, hal itulah yang dialami Mark Davis.
Pria yang tinggal di Amerika Serikat ini harus berhadapan dengan kasus hukum.
Karena mencurangi pasar.
Dan Jaksa Agung membekukan aset perusahaan mata uang kriptonya.

Mark Davis tak sendiri.
Ia menjalankan bisnis kripto bersama sahabatnya Carter Hayes.
Setelah FBI menemukan adanya unsur kecurangan dari bisnis kripto yang dijalankan oleh mereka.
Mark Davis pun memanggil pengacara karena terancam hukuman 20 tahun penjara.
Mark Davis memilih untuk memalsukan kematian dengan membuat
Skenario kecelakaan mobil dan memilih bergabung dengan organisasi yang bernama Nova Vita.
Yang artinya kehidupan baru.
Hal ini dilakukan Mark untuk lepas dari jeratan hukum.
Dari Nova Vita, Mark Davis mendapatkan identitas dan penampilan baru.
Tentu saja untuk memperoleh semua itu.
Ia harus meninggalkan kehidupan lama alias memalsukan kematian.
Hayes. He was with him at the time of the accident.
Hidup dengan kehidupan baru, Mark Davis harus mengikuti petunjuk untuk menemukan siapa dirinya.
Dave's suffering some temporary
Di mata kepolisian, ada yang janggal dalam kematian Mark Davis.
Tak hanya FBI, Jessica, istri Mark Davis, juga menemukan banyak kejanggalan dan berusaha menemukan petunjuk.
Change your mind.
Perkembangan soal mata uang kripto sejauh ini masih menarik untuk disimak.
Tentunya dari serial drama ini.
Anda semakin penasaran seberapa beresikonya bermain dalam perdagangan mata uang kripto?
Sehingga jika tidak berhati-hati dalam berbisnis kripto pun,
Ada potensi tersandung kasus hingga ke meja hijau alias pengadilan.
Berat untuk menjalani proses hukum 20 tahun penjara. Nixon, how could you have let this
Tak berhati-hati dalam bermain kripto.
Sehingga membuka mata Mark Davis akhirnya memilih untuk mengubah identitas.
Tentunya tak hanya Mark Davis saja yang tersangkut kasus hukum.
Banyak sekali pelajaran hidup yang bisa dipetik dari serial drama ini.
Apakah perlu mengubah identitas atau tidak?
Tinggal Anda berada di posisi yang mana dalam menjalani roda kehidupan.
Cerita selengkapnya dari serial penuh teka-teki ini bisa Anda saksikan di Mola.